Kita bisa lihat bahwa mataharinya bersinar sekali di sini.
Supaya kita semua melakukan ini kan pemilu hal yang biasa per 5 tahun.
Pagi latihan, kelas.